Pemerintah Kota Bekasi memiliki cara unik sebagai alternatif untuk menghibur warganya yang ingin menonton film layar lebar di tengah pandemi.
Tapi, film layar lebar tidak akan ditayangkan di bioskop, melainkan dengan cara drive-in cinema.
Salah satu lahan perumahan di Kelurahan Mustika Jaya, Bantar Gebang, Kota Bekasi berhasil disulap menjadi tempat hiburan rakyat drive-in cinema pada Jumat malam.
Syarat untuk menonton film ala luar negeri tersebut, warga diwajibkan memesan tiket secara online dan tentu saja membawa kendaraan mobil.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk pencegahan klaster baru COVID-19.
Launching drive-in cinema dihadiri oleh Wakil Wali Kota Bekasi yang datang bersama sang istri.
Selain itu, ia turut menikmati pemutaran film perdana dengan cara drive-in cinema.
Upaya ini juga dilakukan demi memberi pajak pendapatan asli daerah yang kian merosot selama pandemi COVID-19. Ya, jadi dan ini akan terus kita lakukan ya sepanjang kalau kemudian nanti nonton.
Dilakukan. Jadi salah satu di dalam rangka untuk menyiapkan, ya, menyediakan fasilitas ya warga masyarakat Kota Bekasi yang kemudian sudah kangen ya untuk nonton, ya ini adalah kita fasilitasi.
Wakil Wali Kota Bekasi juga menghimbau untuk pemesanan makanan siap saji atau food truck.
Pembayaran seharusnya dilakukan secara non tunai dan ada pembatas saat melakukan transaksi pembayaran.
Sementara itu, sejumlah warga yang datang untuk menonton pemutaran film perdana drive-in cinema tersebut menyambut baik dan antusias.
Belum pernah sih, makanya ini baru pengen nyobain karena kan udah lama selama pandemi kan udah nggak nonton bioskop lagi.
Karena kan nggak boleh juga.
Jadi ini alternatif salah satu yang terbaik juga sih di Kota Bekasi karena kan pertama kalinya drive-in cinema gitu. Heeh.
Jadi pengen nyobain aja gitu karena menarik.
Aku excited banget karena kan ini pertama kali di Bekasi ya, jadi aku pengen nyoba.
Udah kangen banget kan nonton film di bioskop, tapi kan situasinya lagi nggak memungkinkan.
Jadi ya drive-in cinema ini alternatif yang paling oke sih.
Penonton cukup memesan tiket.
Dengan cara online seharga Rp200.000 setiap mobil.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.